Jadi kalian punya rencana seperti itu? Iya, Mbah. Iya, Mbah. Iya, Mbah. Iya, Mbah. Bagus, bagus.
Gara-gara tuduhannya yang mengatakan bahwa saya bersekutu dengan setan, jadi
Terusirlah saya dari desa tempat tinggal saya. Sekarang tiba saatnya untuk saya membuat
Astagfirullahaladzim. Ada muntah di sini.
Masya Allah, bukannya dia pukul beduk, dia
Ayo berdiri tegak.
Siapa yang muntah di sini?
Marahin. Tidur lagi.
Tahan. Iman, lantai masjid dikotorkan.
Awas kalian berani ke sini lagi.
Baju gua kena muntahan nih.
Eh, Pak Haji nggak tahu diri loh.
Gua akan balas.
Orang. Ayo cepat jalannya.
Gak enak sama Pak Haji Usman.
Masa dia yang ajan, bukan kita yang masih muda-muda.
Kayaknya lo bakal kesulitan.
Lo tau kagak?
Haji Usman sangat.
Kalau kita gangguin dia.
Kita bisa dihajar massa.
Gua sekarang lagi berpikir.
Menyingkirkan Haji Brengsek itu.
Kita mau ke mana, Yan?
Mau ke rumah Mbah Jamrong.
Mau memperlancar usaha kita.
Ngerti maksud lo apa, Yan?
Selama ini kan Haji Brengsek itu selalu dimintai tolong warga mengobati.
Nah, tujuannya untuk mendapatkan uang.
Haji Usman kan nggak pernah minta uang.
Dikasih uang mau kan?
Nah, itu munafik namanya.
Nah, ini juga bisa jadi senjata kita.
Kita bilang pada warga.

jadi kita bisa mengambil uang
untuk mengambil uang untuk kita
Nggak mau menerima bayaran.
Karena takut ketahuan belangnya.
Biar rencana kita ini lancar.
Kita minta bantuan.
Pada Mbah Jamrong.
Bantuan apaan, Yan?
Mengirimkan penyakit ke semua warga.
Nah, kita bilang ini adalah
Biar dapat duit dari yang sakit.
Apa warga mau percaya?
Kalau udah banyak warga yang sakit.
Apa warga itu nggak percaya?
Kalau Haji Usman membantah, bagaimana, Yan?
Biarin aja dia membantah.
Yang penting semua bukti-bukti itu.
Sudah mengarah pada dia.
Jadi kalian punya rencana seperti itu?
Gara-gara tuduhannya yang mengatakan.
Bahwa saya bersekutu dengan setan.
Jadi terusilah saya.
Dari desa tempat tinggal saya.
Sekarang tiba saatnya.
Untuk saya membuat perhitungan dengannya.
Aduh, perutku sakit. Aduh.
Aduh, cepet panggilin Pak Usman. Iya.
Sebentar ya.
Mungkin suami kamu salah makan.
Sampai kesakitan begitu?
Entahlah Pak Haji, saya bingung.
Tiba-tiba saja Kang Udin kesakitan begitu.
Perutnya seperti ditikam senjata tajam.
Saya sampai ngeri melihatnya.
Tolong Pak Adi.